Kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah.
Hari ini kasus positif bertambah 1.748 kasus.
Hingga total mencapai 102.051 kasus.
Jawa Timur masih menyumbang kasus positif COVID-19 tertinggi.
Dengan 21.125 kasus menyusul DKI Jakarta.
Dengan 19.995 kasus.
Pasien sembuh bertambah 2.366 menjadi 60.539 orang.
Mereka yang meninggal dunia akumulatif mencapai 4.901 jiwa.